Wines. And so in general, I'm
Kita data sesuai dengan hasil.
Jika berbicara tentang prestasi di level Asia Tenggara,
Jadi setiap hal yang menurut ibu apa kayak harus diperbaiki lagi, ibu pasti kasih tahu.